Menyambut libur Natal dan juga Tahun Baru, saya yakin pasti Anda sudah menyiapkan liburan mau ke mana.
Fani juga mungkin sudah tahu ya mau ke mana.
Iya, pastinya sudah. Dan Iqbal juga pasti sudah tahu kan mau ke mana?
Saya belum tahu ke mana karena cutinya belum tentu di approve begitu.
Jadi curhat begitu.
Tapi ini berbicara tentang liburan sendiri.
Kalau Anda yang belum tahu mau ke mana, ini Jawa Tengah ternyata menyimpan banyak potensi wisata budaya.
Selain banyaknya pilihan candi-candi sebagai warisan budaya, wisatawan juga bisa menemukan beberapa candi unik.
Salah satu di antaranya adalah Candi Gedong Songo yang terletak di Kabupaten Semarang.
Yang konon berada di atas awan dan menjadi salah satu yang tertinggi di Indonesia.
Tidak kalah dengan Magelang dan Yogyakarta, Semarang juga memiliki candi bersejarah.
Lokasinya di lereng Gunung Ungaran, tepatnya di Desa Candi, Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Candi ini berada di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut yang membuat udara sangat sejuk.
Candi ini konon dibangun pada zaman Mataram kuno pada abad ke-8 oleh Raja Putra Sanjaya.
Meski bernama Gedung Songo yang dalam bahasa Jawa berarti bangunan sembilan.
Namun secara fisik hanya ada 5 candi yang dapat dijumpai.
Tidak seperti komplek candi lain yang berdekatan, Candi Gedong Songo memiliki jarak yang cukup jauh satu dengan yang lainnya.
Untuk menjelajahinya, pengunjung harus berjalan sepanjang 4 km dengan medan yang menanjak.
Jika tidak ingin berjalan, pengunjung dapat menyewa kuda.
jika tidak ingin berjalan pengunjung dapat menemukan jalan yang berbeda

semakin ke atas bangunan candi semakin besar
Tiga yang memiliki tiga bagian bangunan yang terpisah.
Terlebih saat berkabut, Candi Tiga terlihat seperti berada di atas awan, sehingga banyak pengunjung yang berfoto di candi ini.
Meski melelahkan, namun semua akan terbayar dengan suguhan pemandangan alam lereng Gunung Ungaran yang indah serta udara yang segar dan menyejukkan.

terus ap ofa seri yang disrubuhkan di sini
Kemudian keindahan ya, perkemahan juga, edukasinya banyak deh untuk anak-anak juga.
Saat akhir pekan, Candi Gedong Songo dibuka sejak pagi hingga petang dengan harga tiket Rp10.000 untuk pengunjung domestik dan Rp75.000 untuk wisatawan mancanegara.
Sedangkan tarif penunggang kuda bervariasi dari 30.000 hingga 90.000 tergantung jarak candi yang akan didatangi dan beban wisatawan.
Eko Ardi, Semarang.